Ayo, apa ini?
Tolong, jangan.
Yes, sekarang Sisil udah nggak ada.
Jadi gue harus bisa nyelesain masalah gue sendiri.
Dan gue harus bisa ikhlas menerima diri gue apa adanya.
Gue capek banget nih.
Eh, kakek, aduh seneng banget deh.
Akhirnya kakek bisa muncul juga.
Kek, ada hal yang penting yang pengen Darren bicarain.
Darren tuh udah gak sanggup lagi, kek.
Dia tuh nyebelin banget.
Dia memang tidak pantas.
Menerima anugerah wajah yang tampan.

Sebenarnya nih kayak.
Darren tuh lebih suka sama Darren yang gendut kayak gini, kek.
Gendut tapi bermoral, kek.
Tapi kerjaannya nyakitin orang mulu, kek.
Bener.
Kek. Darren nggak bohong. Oke.
Asal kamu tidak menyesal di kemudian hari.
Enggak nyesel.
Kalau begitu kakek akan memanggilnya.
kalau begitu kakek akan memanggilnya
Aduh, udah.
Udah kenyang banget. Aduh, enggak, minum, minum, minum, minum, minum.
Sekolah udah pada sepi.
Udah, udah.
Gue udah kenyang banget.
Mendingan Ndoro pada.
Ayo dong pijitin gue.
Pokoknya pijitan yang paling enak.
Ntar malam Minggu gua ajak kencan.
Kok pada diem sih?
Jangan coba-coba campurin urusan gua.
Gue harus pergi dari sini.
Eh, jangan buru-buru dong.
Santai dikit aja kenapa sih?
Gua nggak ada urusan sama lo berdua.
Sayangnya kamu masih menjadi urusan kakek.
Gua nggak mau.

Gue gak mau.
Inilah pilihanmu, Darren.
Selamat berbahagia dengannya.
Darren gak bakal nyesel sama keputusan Darren ini.
Makasih banget, Kek. Makasih, Kek.
Makasih kakek, makasih.
Glacio, Glacio, kalau ngeliatnya masih
Lo pasti bangga dong nganterin cewek secantik gue.
Anterin gue pulang ya, Glass ya.
Mending gue boncengin kuntilanak daripada boncengin lo.
Kabel gue?
Duh, mana sih?
pak pak pak
Jangan diambil, Pak.
Jangan-jangan dia hantu lagi, bukan Darren.
Diduduk kayak gitu kan yang paling jijian jadi orang.
Aduh, jangan-jangan dia habis diputusin Glacio lagi.
Ih, hari ini itu banyak banget kejadian aneh.
Sekarang si Hani glosor di tanah.
Yuk, yuk. Aduh, yuk, yuk.
Gak usah nanya-nanya.
Sekarang anterin gue ke dukun.
Ngapain Han ke dukun?
nggak pernah dengar apa
Cinta ditolak, dukun bertindak.
Kayak kata-kata yang di truk-truk keluar kota gitu ya?
Ih, kok dukunnya begini?
Aduh, jangan-jangan mantan cheerleader.
SMS-an tapi gantian.
Kali dukun santet kelar.
Selamat siang, Mbak Cekok.
Ada perlu.
Silakan masuk, silakan masuk.
Saya sudah
Cewek-cewek cantik seperti kalian datang ke sini.
Saya tahu, saya tahu.
Dukunnya keren nih kayaknya.
Gila, dia tahu loh.
Kita datang ke sini mau ngapain?
Dasar centil lo berdua.
Rambut ini akan kubakar.
Dan kusatukan dengan ramuan peletku.
Ini pasti ampuh.
Ini ramuan yang kamu butuhkan.
Laki-laki itu harus minum sampai habis.
Setelah itu, dia akan nempel terus.
Seperti tikus kena.
Gajah.
Oh iya.
ini adalah jenguk kode kita
Pokoknya mulai sekarang gue harus lebih percaya diri lagi.
Eh, itu kan Kimi.
Tuh, tuh, tuh.
Kalau dilihat dari postur tubuhnya,
Emang itu si Kimi tuh.
Cepat ambil karung sama tali di belakang.
Nanti si gendut nengok nih.
Cepetan, ntar keburu hilang.
Ya udah buruan.
Tolong, jangan, tolong.
Kayaknya keterlaluan, Henry.
Ya ampun, Lino.
Denger ya, Natra itu suka sama Todo.
Gak mungkin lah gue nyakitin hati Natra.
Iya nggak sih?
seenggak enggaknya kan natra udah pernah ngajarin gue
Apa artinya bersahabat?
Lo sekarang udah berubah ya.
Lino bener-bener gak nyangka.
Kalau lo itu dulu pernah nyasar di geng Cheers Tiger.
No, sekarang gue udah ambil si Kimi lagi.
Hani, hobi lu tuh waktu kecil nonton film apaan sih?
Sampai nyulik orang terus.
Gak usah banyak tanya deh.
Sekarang lo datang ke rumah Glacio.
Bilang sama dia kalau mau si Kimi selamat.
Dia harus datang ke gudang kosong dekat rumah gue.
Apa sih yang Aldino lakuin buatmu, Hani?
Si Kimi diculik Hani lagi ya?
Jangan rusak lagi ya.
Kemarin kan udah diservis.